Loh, loh, kok berhenti jogetnya?
Terusin dong, seru loh ini.
Ya, Pak De.
Tunjukkan di mana kalian sembunyikan itu yang namanya gunting-gunting.
Maksudnya?
Gak usah nanya maksudnya.
Enak aja, terserah dong mau ngapain aja.
Mau teleponan kek, mau SMS-an kek, mau datang ke rumah kek.
Mau kangen-kangenan sama Babe. Emang kenapa?
Lagian Butet, kamu ngomong itu jangan sembarangan.
Dipikir dulu pakai otak.
Siapa sih yang sembarangan? Sok tahu kau.
aku tau pasti kamu ini nanggap
ya apaan ini
ya apaan ini
Apa aja ribut, ribut, ribut.
Kau temu di mana?
Ada di bawah bantal, itu di kasur.
Butet, itu kan kasur kamu.
Kamu bawa komik?
Butet, jadi selama ini kamu umpetin komik?
Ayu nggak nyangka ternyata kamu ngumpetin sesuatu dari kita.
Ya, Neng, Positi mah menemuinya di kasur Butet kan.
Tuh, itu kasur kamu.
Berarti ya kamu lah yang bawa.

Butet, karena kamu udah melanggar, maka kamu harus menerima hukumannya ya.
Tapi kan bukan punya aku, Ustazah.
Syukurin. Makanya kalau udah tahu salah tuh jangan.
Amalia, Amalia, kamu juga harus nerima hukuman karena kamu udah bawa handphone ke pesantren.
Gak apa-apa deh, aku dihukum karena bawa handphone.
Yang penting Butet juga kena hukum.
Teman-teman, ada berita penting.

Kemari, kemari, kemari.
Teman-teman semuanya.
Teman-teman semuanya.
Ternyata razianya dipercepat malam ini.
Yang bener kalau malam ini.
Itu mana namanya?
Sungguh cepet banget.
Iya beneran tuh.
Ustadz tuh mau datang, cepet balik.
Cepet.
Saya pikir sepertinya ini momen yang tepat untuk bagi bagi tugas.
Ridwan ngecek ke kamarnya Indra.
Sementara saya dan Pakde.
Langsung ke kamarnya Ustazah Aulia.
Aduh ya Allah. Maksud saya ke kamarnya Haikal dan juga Dodot.
Sekarang Ustadz Ridwan ngecek ke belakang.
Sementara saya sama Pade ke depan.
Ke kamarnya Haikal sama Dodot.
Razzianya harus sekarang.
Aku juga nggak tahu.
Tadi pas di masjid.
Aku dengernya kayak gitu.
Kalau kita nggak salah.
Kita nggak usah takut.
Tapi kok kamu deg-degan ya?
Siapa yang deg-degan?
Coba lihat muka kamu.
Kok muka kamu keringetan?
Kalau yang memberikan salam.
Kan ada hukumnya.
Memberikan salam hukumnya sunnah.
Menjawab salam hukumnya.
Nah, udah tahu.
Itu kalian mukanya kenapa keringet dingin begitu?
Ini enggak cuma lari gitu.
Pakde dan Pak Ustadz.
Mau memeriksa semuanya yang ada di sini.
Kamar kita itu bebas dari sampah.
Gak ada apa-apa.
Bersih, kita udah bersihin.
Di sini tuh nggak ada hewan peliharaan.
Gak ada mainan.
Gitu semuanya.
Pak De, Pak Ustadz.
Mending Pakde sama Pak Ustadz.
Ke kamar yang lain aja.
Kamar Bimonya gitu.
Siapa tahu ada.
Balik ke posisi kalian.
Dengerin Ustadz ya.
Kalau kalian tidak melanggar peraturan.
Kenapa kalian takut dirajia?
Gak usah banyak bicara lagi.
Ustadz mau mulai rajianya.
Sekarang nih, Pak De. Pak De. Pak Ustadz, Ini muka bukan keranjang. Iya, Pak De. Iya.
Maaf Pakde, aduh saya nggak tahu Pakde ada di situ sih. Pakde, ini ada yang aneh.
Bener, nggak ada guntingnya, ya kan?
Yaudah, kalau gitu Haikal, Dodot, Sobri, razia sudah selesai.
Terima kasih atas kerjasamanya dan assalamualaikum.
Eh, lupa. Apalagi, Pak De?
Iya ya, beresin lagi ya.
Indra, Lukman, tolong kalian jawab yang jujur ya.
Apa benar kalian berdua telah mengambil gunting yang ada di dapur dan juga guntingnya si Amalia?
Kalau Amalia kan perempuan, jadi di asrama perempuan.
Kalau kita kan laki-laki di asrama laki-laki.
Jadi kan gak mungkin Pak Ustadz ke asrama perempuan.
Malah kita ditabokin.
Kalau kamu, Lukman?
Masa saya nggak ambil sih?
Kamu yakin, Lukman?
Juga kan bendera Pak Ustadz.
Serius deh, bukan kita.
Tapi sih aku ngambil gunting rumputnya Pakde doang.
Lukman, kamu kenapa harus kasih tahu gitu?
Kamu tuh orangnya jujur banget sih, Lukman.
Wih, tentu dong, Lukman.
Nah, makanya itu saya lupa.
Ustaz Ridwan, gimana Ustaz Ridwan?
ustadz gimana udah ketemu gunting gunting ya
Nah, jadi begini Ustadz.
Indra sama Lukman yang sudah mengambil gunting rumputnya Pak D.
Jadi Lukman, Indra, kalian berdua pelakunya, iya?
Bukan berdua sih, Pak Ustadz.
Lima berlima.
Ini kan ada lima orang nih.
Ini Indra, ini Lukman.
Nah, tiga orang ini.
Jadi kalian gerombolan, berkomplot, konspirasi.
Astagfirullahaladzim, Indra.
Kenapa kamu bilang sih?
Cuma namanya sungguh menyebalkan.
Guntingnya kamu umpetin di mana sih?
Jadi aku udah deg-degan.
Khawatir banget.
Kamu sembunyi di mana sih?
Tadi aku kira guntingnya itu disembunyiin di bawah kolong.
Kalau enggak di lemari.
Makanya tadi aku deg-degan banget.
Kalau pas Ustadz Musa itu buka lemari.
Udahlah, guntingnya aman sama Haikal.
Jadi nggak usah pada takut.
Gak usah pada pikirkan.
Tadi aja aku nggak terlalu deg-degan.
Sudah, tahan goyang.
Satu, dua, tiga.
Loh, loh, kok berhenti jogetnya?
Seru loh ini.
Kalau udah jogetnya.
Sekarang Ustadz Musa yang
Mulia dan santun, mohon perhatian dari kalian.
Ada yang ingin Ustadz Musa sampaikan.
Ya, Pak De.
Tunjukkan di mana kalian sembunyikan itu yang namanya gunting-gunting.
Gak usah nanya maksudnya.
Kita udah tahu kalau kalian bertiga yang mencuri gunting-gunting itu.
Dan besok kalian akan.
Karena kalian sudah berbuat.
sebelum ustamu usah meledup palanya nih